Partai Golkar tidak pernah merebut, kita ikut mekanisme yang ada.
Masalah DPR nanti kita akan putuskan pasca dilantiknya DPR 1 Oktober nanti.
Siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.